Usai bertatap muka dengan nelayan di Pulau Natuna, Presiden Joko Widodo meninjau kapal perang TNI AL yang bersandar di dermaga Satuan TNI Terpadu.
Presiden sempat menaiki kapal KRI Usman Harun didampingi Panglima TNI dan Pangkopwilhan 1.
Selain KRI Usman Harun, KRI Karel Satsuit Tubun juga bersiaga di dermaga.
Kedua kapal ini akan bergabung dalam patroli pengamanan laut di utara Pulau Natuna.
Total ada 7 KRI yang berpatroli mengamankan perairan Natuna.
Presiden menegaskan keberadaan kapal perang dan kapal Bakamla ini untuk memastikan penegakan hukum di zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Saya ke sini juga ingin memastikan penegakan hukum atas hak berdaulat kita, hak berdaulat negara kita.
Indonesia atas kekayaan.
Sumber daya alam laut kita di zona ekonomi eksklusif.
Kenapa di sini hadir?
Bakamla, kenapa di sini hadir?
Angkatan Laut untuk memastikan penegakan hukum yang ada di sini.
Dan kita langsung ke perairan Natuna.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Ada Iwan Hermawan saat ini di sana.
Iwan, setelah Presiden datang langsung ke Perairan Natuna, bagaimana kemudian penjagaan dan juga pengamanan wilayah kita oleh TNI dan juga Bakamla di sana?
Baik, terima kasih Reinhardt.
Dan sebelumnya saya informasikan dulu saat ini saya berada di KN Tanjung Datu.
Yaitu adalah kapal terbesar yang dimiliki oleh Badan Keamanan Laut.
Badan Keamanan Laut ini adalah Indonesia Coast Guard.
Tugasnya memiliki tugas pokok adalah penegakan hukum di laut.
Dan untuk mengetahui situasi terakhir di Laut Utara Natuna sudah bersama saya.
Ini adalah Deputi Operasi dan Latihan dari Bakamla Laksamana TNI Coki Hutabarat.
Pak Coki, bagaimana dengan situasi terakhir di sekitar utara Laut Natuna yang kemarin di jarak sekitar 130 mil itu sempat ramai banyak kapal Coast Guard Cina dan juga kapal nelayan Cina.
Bagaimana situasi terakhir di sana?
Baik, terima kasih.
Sebelumnya kami sampaikan bahwa.
Dengan adanya video beredar tersebut, sebenarnya tanpa ada video yang beredar tersebut pun.
Sebenarnya kami dari Bakamla dan dari Angkatan Laut sudah melaksanakan patroli.
Dan bahkan kami dari informasi intelijen, bahkan ketika kapal itu pun belum sampai ke ZEE Indonesia, kami sudah memantau dan sudah menunggu kedatangan mereka.
Lalu sesudah kami usir dari Bakamla saat itu.
Dan alhamdulillah sekarang perkembangan menjadi semakin membaik.
Minimal pada pagi hari ini, pada siang hari ini kita bisa lihat unsur-unsur kapal ikan mereka sudah menuju ke utara.
Dan kapal Coast Guard terakhir yang saya lihat berdasarkan monitor yang saya lihat ada terakhir tinggal satu di ZEE.
Tapi itu pun semua sudah menuju ke arah utara.
Dalam hal ini sudah menjauh dari tempat yang selama ini kita perdebatkan.
Para kapal-kapal asing itu sekarang sudah mulai menjauh begitu ya?
Nah, walaupun sekarang kapal
Kapal asing ini sudah mulai menjauh.
Penjagaan dari Bakamla maupun dari TNI AL sendiri nantinya akan seperti apa ini?
Baik, sebagaimana tadi kami sampaikan bahwa sebenarnya selama ini pun kita melakukan patroli rutin.
Jelas laut itu tidak seperti daratan, tidak bisa kita pagari.
Yang penting adalah kita melakukan operasi pada waktu dan situasi yang tepat dengan cara yang efektif.
Kami akan jelas di sini ada satgas tersendiri juga.
Yang telah di.
Diperintahkan oleh Panglima TNI.
Dan di dalamnya ada unsur Bakamla juga.
Kami akan melaksanakan operasi.
Jelas dengan cara yang diatur sesuai jadwal.
Dan jelas kami terus melakukan ini.
Ada atau tidak adanya publikasi sekalipun kami terus melakukan ini.
Dan kapal Bakamla yang saat ini dikerahkan ini ada berapa?
Dan jenisnya kira-kira apa aja, Pak?
Baik, saat ini kapal Bakamla yang ada di lokasi ini.
Ada tiga kapal.
Saat ini kita berada di Geladak H dari Tanjung Datu.
Kapal terbesar kami.
Dan di belakang ada dua kapal kami.
Unsur kami yang terbaru.
Yaitu KRI Pulau Nipah dengan Pulau Dana.
Dan kami juga ada satu lagi kapal yang terbaru.
KRI Pulau Marore.
Yang sekarang ada di Selat Malaka.
Dan dalam waktu dekat akan bergabung di sini juga.
Jadi kemungkinan dalam waktu dekat ini akan.
Bisa menjadi empat unsur kami ada di sini.
Pak, ini kan sebenarnya Natuna ini kan lautnya sangat luas begitu.
Sedangkan kapal-kapal kita baik angkatan laut maupun Bakamla ini sangat sedikit gitu ya.
Jadi strateginya untuk pengamanan.
Menunjukkan kehadiran kita penguasaan laut di Natuna itu.
Dari Bakamla sendiri nanti akan seperti apa, Pak?
Agar peristiwa seperti ini tidak terulang kembali gitu Pak.
Sebenarnya banyak upaya atau cara atau strategi.
Salah satunya adalah okupasi atau pemanfaatan.
Pemanfaatan laut itu sendiri.
Yang kami tahu.
Pemerintah sekarang juga sedang melakukan suatu upaya.
Di mana nelayan-nelayan akan dalam waktu dekat.
Melakukan aktivitas di ZEE kita.
Dengan banyaknya nelayan-nelayan kita kembali di ZEE kita.
Insya Allah pastilah dia juga akan menjadikan sumber informan kita.
Dia juga menjadikan tempat atau ZEE kita ini.
Jadi lebih ramai lagi dengan nelayan kita sendiri.
Yang akan bermanfaat untuk ekonomi kita.
Lebih daripada itu, kami juga Bakamla dalam hal ini.
Akan siap mengawal mereka.
Kalau negara lain melakukan hal seperti itu.
Yang sebenarnya ini bukan hal yang lama yang dilakukan oleh negara Tiongkok.
Ini yang disebut dengan memanfaatkan gray area.
Dengan menggunakan strategi White Hall.
White Hull itu maksudnya kapal Coast Guard.
Karena halnya itu lambungnya berwarna putih.

Strategi yang dilakukan di negara-negara lain juga.
Dan apa yang direaksi dari kita dengan cara tepat.
Tidak melanggar aturan dari secara internasional.
Saya rasa ini adalah yang paling tepat.
Dan terbukti kita tidak terprovokasi.
Dan terbukti juga mereka sekarang juga sudah mulai menuju ke utara.
Jadi dengan nanti keberadaan kapal-kapal ikan kita udah banyak lagi di sini.
Dan kami juga ikut mengawal mereka.
Insya Allah akan bukan saja.
Kondisi kelautan ini menjadi aman.
Tapi juga bermanfaat untuk secara ekonomi bagi negara kita.
Intinya Bakamla akan siap mengawal nelayan-nelayan yang nantinya sampai ke 200 mil dari Pulau Natuna ini, begitu Pak ya?
Tepatnya di ZEE, dari ZEE kita.
Jadi kita akan memanfaatkan ZE ini dengan optimal.
Karena terus menjadi perdebatan, ya betul ZTE itu yurisdiksi kita.
Kita berwenang atau mempunyai sovereign right.
Dalam hal ekonomi.
Dalam hal ini memang bukan sovereignty tapi sovereign right dalam hal ekonomi.
Jadi kita berhak untuk memanfaatkan di dalam hal ekonomi.
Oke, terima kasih.
oke terima kasih
Ya, demikian Reinhard, wawancara saya dengan Deputi Operasi dan Latihan dari Bakamla, Reinhard.
Terima kasih Iwan Hermawan, koresponden CNN Indonesia langsung dari Natuna, Kepulauan Riau.
Kementerian Luar Negeri Tiongkok menanggapi pernyataan.
Presiden Joko Widodo bahwa Indonesia tidak akan bernegosiasi mengenai kedaulatan.
Juru bicara Kementerian Luar Negeri Tiongkok, Geng Shuang, menyatakan
Tiongkok dan Indonesia telah melakukan komunikasi melalui jalur diplomatik mengenai tensi ketegangan yang terjadi di perairan Natuna.
Dalam siaran pers Kementerian Luar Negeri Tiongkok 7 Januari, Geng Shuang menyebut bahwa Tiongkok dan Indonesia merupakan mitra strategis komprehensif.
Sehingga kerjasama dan persahabatan kedua negara menjadi yang utama.
Dan sebagai sesama negara besar di kawasan, Tiongkok memandang kedua negara memiliki tugas bersama untuk menjaga perdamaian dan stabilitas regional.
Tiongkok percaya bahwa Indonesia juga memiliki pandangan yang sama mengenai hubungan bilateral kedua negara dan stabilitas regional.
Serta dapat menyelesaikan perbedaan dengan baik dan mendorong terciptanya kondisi yang baik untuk merayakan peringatan 70 tahun hubungan diplomatik.